Setelah menjalani pemeriksaan pertama sebagai tersangka,
Ida Fitri, pemilik akun yang dituduh menghina Presiden Jokowi, resmi ditahan.
Ida Fitri dijerat dengan Undang-Undang ITE dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Didampingi kuasa hukum, Ida Fitri, pemilik akun yang dituduh menghina Presiden Jokowi,
Tiba di Mapolres Blitar Kota untuk menjalani pemeriksaan.
Ida menjalani pemeriksaan yang pertama setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Melalui kuasa hukumnya, Ida Fitri akan menerima semua keputusan yang diberikan polisi.
Namun pihaknya akan mengajukan penangguhan penahanan di 20 hari ke depan.
Dalam pemeriksaan kali ini, Polres Blitar Kota resmi melakukan penahanan terhadap Ida Fitri.
Hal itu dilakukan polisi setelah melakukan beberapa proses pemeriksaan.
Ini yang bersangkutan kami lakukan pemeriksaan sebagai tersangka.
Yang bersangkutan hadir didampingi oleh penasihat hukumnya.
Dan untuk tindak lanjutnya yang bersangkutan kami lakukan penahanan untuk 20 hari ke depan.
Ida Fitri menjalani masa
Penahanan di Polsek Sukorejo sebagai tahanan titipan.
Pemilik akun penghina Presiden Jokowi tersebut akan dijerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.